Kemajuan teknologi mulai menembus tembok tradisi Keraton Yogyakarta.
Sebuah divisi IT dan dokumentasi dibentuk sebagai sebuah adaptasi untuk melestarikan kearifan budaya melalui pendekatan yang modern bernama Tepas Tondo Yekti.
Nah, informasi ini sekaligus mengakhiri perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa berita-berita kami juga dapat Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi and Gadget.
Saya Budi Adiputro, pamit undur diri dan jangan pernah berhenti berinovasi.
Keraton Yogyakarta dikenal sebagai salah satu kerajaan tertua di dunia yang masih kental mempertahankan tradisi.
Sejak 2012, Keraton melakukan revolusi digital.
Hingga strategi optimalisasi website dan media sosial.
Satuan tugas ini bernaung di bawah Tepas Tondoyekti.
Divisi yang bertanggung jawab atas IT dan pendokumentasian kegiatan keraton.
Eka Rahayu adalah sosok yang berperan di balik Tepas Todoyekti.
Sudah 5 tahun divisi ini berdiri.
Sejumlah hajat dalem yang selama ini tidak terbuka untuk umum karena keterbatasan tempat, bisa ditonton publik melalui layanan live streaming.
Tak heran jumlah pengikut di tiga platform Keraton Jogja.
Sudah menembus lebih dari 100 ribu.
Kalau dulu pertama mungkin juga generation gap ya.
Sempat ada yang menentang juga karena takutnya kalau keraton punya website itu sepertinya eksklusivitasnya turun.
Jadi derajatnya turun.
Cuma terakhir-terakhir kita banyak kerjasama dengan tepas-tepas kantor-kantor lain yang di dalam keraton.
Responsnya bagus sih.
Mereka malah kepengen.
Kita punya ini, kita punya ini, tolong diekspos.
Itu juga sekarang kita makin di welcome.
Untuk menentukan informasi mana yang bisa dibagi ke publik, timnya harus melalui proses riset dan verifikasi berlapis.
Agar segala informasi benar-benar valid.
Ini tentunya kan pada saat memposting itu pasti harus dipilah-pilah mana yang memang boleh diketahui oleh publik.
Mana yang memang hanya menjadi.
Pihak keraton saja yang tahu.
Ini seperti apa nih cara kerjanya?
Memang kita setiap bulan kita ada brainstorming dua topik.
Nah, nanti dari situ kita coba diskusi dengan narasumber internal.
Nah, nanti dari situ baru ketahuan mana yang boleh, mana yang enggak.
Nanti apa yang boleh diketahui publik itu ada juga kita ngobrol dengan sumber eksternal.
Dan juga lihat di buku-buku.
Jadi tiga ini harus match.
Berbeda dengan struktur organisasi profesional pada umumnya yang bertugas di Tepas Tandayekti, abdi dalam keraton.
Karena membutuhkan keahlian khusus, Gusti Hayu melibatkan tenaga lepas.
Anak-anak muda yang lebih mengerti teknologi.
Mungkin sedikit yang lebih berbeda juga, mereka harus ada orientasi tentang tata krama di dalam keraton itu sangat ekstensif.
Pakem-pakemnya seperti Nah,
Itu dia.
Pertama sih mereka kalau tugas di dalam keraton harus pakai baju seperti abdi dalem.
Sekarang ya. Tapi sanggup.
Nah, seperti itu.
Dan mereka karena mereka akan dilihat sebagai bagian dari Tepas Lodayekti.
Meskipun mereka statusnya bukan abdi dalem.
Dan karena mereka akan punya akses ke dalam keraton, tidak seperti orang luar.
Tapi tetap mereka bukan abdi dalem.
Saya harus bisa bertanggung jawab atas semua kelakuannya lah.
Melalui teknologi, Gusti Hayu ingin berbagi pengetahuan mengenai tradisi dan akar budaya Jawa.
Agar bisa diakses masyarakat luas.
Memiliki warisan budaya yang kaya, modernisasi membuktikan Keraton Yogyakarta tidak menutup diri terhadap inovasi teknologi.
Gria Putri, Yogyakarta.